Mantan Ketua MK Mahfud MD menyebut penangkapan tiga wanita di Karawang yang diduga menyebarkan ujaran kebencian bermuatan SARA.
Merupakan langkah yang tepat. Ia mengaku prihatin terhadap maraknya pelaku penyebaran informasi palsu di tanah air.
Mahfud menyampaikan itu dalam kunjungannya ke KPK untuk melakukan diskusi Rabu siang.
Pakar Hukum Tata Negara dan mantan Menteri Pertahanan era Presiden Gus Dur ini mengatakan,
Tiga wanita yang ditahan karena menyebarkan ujaran kebencian dan berita palsu di Karawang.
Tidak melanggar undang-undang pemilu dan peraturan kampanye, tapi dinilai melanggar undang-undang.
Tiga emak-emak di Karawang itu tidak melanggar undang-undang pemilu karena dia bukan caleg.
Dia bukan paslon, dia bukan tim pemenangan paslon yang mana pun.
Tetapi dia melanggar undang-undang yang sifatnya umum, bukan pemilu, ya udah, yaitu Undang-Undang ITE.
Oleh sebab itu memang bukan urusan Bawaslu, itu urusan polisi.
Dan siapa pun bisa melakukan itu, dan sudah banyak yang kena orang melakukan seperti itu kan.
Bukan karena pemilu juga, gitu ya.
Jadi itu menurut saya sudah benar polisi itu. Tapi
Sekarang pembuktiannya dan pembelaan dirinya nanti aja lah di pengadilan kalau langsung ke pengadilan.
Tapi saya mendukung agar tindakan seperti itu dilakukan.
Karena itu banyak sekali terjadi.